TKI tiba di Pelabuhan Internasional Tunontaka, Nunukan, Kalimantan Utara.
Dengan menumpang kapal cepat pada Rabu.
Kapal ini bersandar setelah menempuh 2 jam perjalanan dari Tawau, Malaysia.
Kepulangan para TKI ini berbeda dengan sebelumnya.
Karena kali ini mereka meninggalkan Malaysia akibat dideportasi.
Seorang TKI mengaku ia dipulangkan ke Indonesia karena tak memiliki paspor. Samping, Pak. Lewat sampingnya ke mana, Pak? Hah? Lewat sampingnya lewat mana? Haji Kuning. Haji Kuningnya. Pakai pengurus tidak? Tidak. Tidak ya? Nasib-nasib sih. Masih, tapi masih pakai paspor.
Paspor memang ya. Iya, Pak. Terus ditangkap di mana? Tangkap di kampung. Tawau. Sementara kerja apa? Sementara kerja sawit. Oh, sawit. Untuk sementara ratusan TKI ini ditampung oleh Badan Pelindungan Pekerja Migran Indonesia di Nunukan.
Warga Indonesia yang baru saja dideportasi oleh pihak Malaysia.
Jadi sebagaimana diketahui teman-teman sekalian, ya.
Sudah ada laporan dari teman-teman Koalisi Buruh Migran Berdaulat.
Yang menyampaikan mengenai kondisi-kondisi yang ada di detensi yang ada di pihak Malaysia.
Untuk pemulangan kali ini 239 TKI yang dideportasi dari Malaysia.
Terdiri dari 61 perempuan dewasa, 155 laki-laki dewasa, 12 anak laki-laki, dan 11 anak perempuan.
Sebelum dipulangkan ke daerah asal,
Para TKI ini terlebih dahulu akan diberi pembinaan nasionalisme selama 5 hari.
Antoleo Nunukan, Kalimantan Utara.